Sektor perdagangan, investasi, dan perindustrian akan bersinergi dalam agenda pemulihan ekonomi.
Salah satunya melalui presidensi G20 yang menjadi momentum bagi Indonesia menggerakkan sektor swasta.
Dalam mencapai tujuan pembangunan berkelanjutan bagi Indonesia dan negara anggota G20.
Pemerintah menggelar inaugurasi kelompok kerja perdagangan investasi dan industri.
Dalam menyongsong presidensi G20 untuk pemulihan ekonomi global.
Kementerian Perdagangan, Kementerian Investasi BKPM, dan Kementerian Perindustrian.
Akan bersinergi menggelar Trade Investment and Industry Working Group.
Yang dijadwalkan berlangsung pada September mendatang di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Pertemuan ini akan mengangkat enam isu prioritas, yaitu WTO reform,
To Strengthen the Achievement of Sustainable Development Goals.
Enam isu prioritas ini diharapkan akan memberikan hasil konkret bagi penyelesaian.
Tiga subtema penting, yakni arsitektur global di bidang kesehatan,
Transformasi digital, dan transisi.

Perdagangan dan sektor swasta lain sangat penting untuk pemulihan ekonomi.
Karena mengandalkan APBN saja tidak akan cukup.
Nah, contohnya di tahun 2021 Kementerian Perdagangan mencatatkan bahwa hasil dari investasi.
Yaitu misalnya untuk hilirisasi pada pertambangan di sektor nikel contohnya.
Dan juga untuk misalnya industri otomotif itu.

Ekspor kita itu berasal dari industri dan industri pengolahan, yaitu yang saya utarakan tadi.
Besi baja yang merupakan nomor 3, CPO nomor 2, kemudian otomotif dan elektronik.
Jadi ini merupakan suatu bagian yang sangat penting dan bahu-membahu antara perdagangan.
Dan investasi juga terhadap perindustrian. Ini merupakan nilai tambah yang luar biasa.
Dan ini merupakan sebenarnya kesempatan buat Indonesia mentiga kali lipatkan GDP.
Per kapitanya dalam waktu yang singkat.
Sementara itu, Menteri Investasi Kepala BKPM menyampaikan fokus pemerintah dalam momentum G20.
Adalah mendorong investasi berkelanjutan dan inklusif.
Indonesia harus memainkan peran terdepan dalam mendorong green energy.
Karena sumber daya alam yang dimiliki Indonesia yang luar biasa.
Melalui momentum G20 ini, Kementerian Investasi BKPM bersama Kemendag dan Kemenperin.
Akan mewujudkan kolaborasi yang baik antara investor dengan pengusaha nasional di daerah.
Nah, alhamdulillah kita itu dikasih nikel untuk mobil. Kita dikasih lagi apa namanya, angin yang kuat.
Matahari yang kuat. Nah, sekarang ini lagi kita menyusun bagaimana caranya agar investasi.
Dalam negeri dan luar negeri bisa kolaborasi, harus kita akui kita ini punya teknologi belum bagus.
Teknologinya ini baru dari luar negeri yang paling banyak.
Tetapi kita nggak boleh merelakan kekayaan dalam negeri kita kepada orang menguasai teknologi.
Tanpa ada hitung hitungan ekonomi kolaboratif yang baik.
Maka negara punya posisi adalah bagaimana membuat regulasi yang win-win.
Menguntungkan untuk para investor yang punya teknologi, tapi pengusaha nasional kita juga nggak boleh ditinggalkan.
Inilah yang kita paksain. Nah, inilah positioning negara dalam memainkan peran untuk melakukan lobby.

Indonesia menjadi tuan rumah dan memimpin pertemuan G20 TIIWG dan membahas kebijakan setiap negara.
Untuk pulih kembali relevan dengan konteks inklusif, ramah lingkungan, dan berkelanjutan.
Kementerian Perdagangan juga akan mendiskusikan kepentingan ini dengan seluruh negara anggota G20.
Pemangku kepentingan, dan organisasi internasional bahwa isu ini penting dan mendesak.